Seorang anggota geng motor di Kabupaten Bandung diringkus petugas Satuan Reskrim Polres Bandung karena menganiaya korbannya hingga tewas.
Sementara di Tasikmalaya berdalih balas dendam, komplotan geng motor menganiaya dua orang pelajar hingga terluka.
Pelaku berinisial T digiring petugas Satreskrim Polres Bandung karena menganiaya korban berinisial GA yang masih di bawah umur di kawasan Banjaran, Kabupaten Bandung.
Kejadian bermula saat pelaku dan korban terlibat cekcok di pinggir jalan.
Pemicunya diduga karena korban diteriaki kata-kata kasar oleh pelaku.
Pelaku yang masih dalam pengaruh minuman keras selanjutnya menganiaya korban dengan menggunakan besi dan kayu.
Akibatnya korban mengalami luka di bagian kepala dan tewas di pinggir jalan.
Polisi menangkap pelaku 2 hari setelah kejadian.
Selain menangkap pelaku, polisi juga menyita sejumlah barang bukti berupa pipa besi dan sebilah balok.
Pelaku dikenakan Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 23 Tahun 2002 tentang Perlindungan Anak.
Dan pasal 351 KUHP tentang penganiayaan dengan ancaman hukuman maksimal 15 tahun penjara.
Sementara di Tasikmalaya, berdalih balas dendam, empat anggota geng motor ini ditangkap anggota Reskrim Polres Tasikmalaya Senin pagi.
Karena menganiaya dua orang pelajar SMP dengan menggunakan sebilah golok.
Akibatnya korban mengalami luka robek di bagian kepala serta memar di tubuh.
Tindak kekerasan ini dipicu karena keponakan.
Salah satu pelaku sempat terlibat perkelahian dengan korban sepulang sekolah.
Mendapat pengaduan dari keponakan yang kalah berkelahi, pelaku mengajak komplotannya untuk menganiaya korban.
Polisi mengamankan barang bukti kejahatan berupa golok berukuran mini dari pelaku.
Sementara korban bernama Hasbi Asidiki serta Muhammad Tahki yang masih duduk di bangku SMP Cikatomas menjalani perawatan medis.
Korban juga mengalami trauma akibat kekerasan psikis dan fisik yang dialaminya.